Duka untuk Sumatera Barat, di mana sudah 67 orang meninggal.
Dan sekitar 20 korban masih hilang dalam bencana lahar Gunung Marapi.
Pemprov Sumbar menetapkan tanggap darurat hingga 26 Mei 2021.
Yang bertujuan mempercepat penanganan bencana.
Salah satu yang terdampak bencana lahar Marapi adalah anak-anak.
Mereka kini mendapat pendampingan pemulihan trauma di posko-posko pengungsian.
Tak sedikit di antara anak-anak ini kehilangan sanak saudaranya.
Hambatan yang ada. Ya, itu berapa titik, Pak, yang akan dilakukan tadi, Pak, untuk program ini? Hari ini kita di beberapa
Titik tentunya di setiap pengungsian yang ada ya. Setelah ini kita akan mobile ya.
Tadi kita baru saja juga memberikan bantuan kepada masjid di Simpang Manunggal.
Nanti setelah ini kita akan ke Parambahan.
Lokasi yang juga terdampak dan juga di daerah Pasilawe tentunya.
Menteri Sosial Tri Rismaharini yang datang ke Tanah Datar.
Meminta agar pengungsi yang berada di bangunan Masjid Ubudiyah direlokasi.
Karena hanya berjarak 50 meter.
Mensos juga menyarankan Pemda menyiapkan pengungsian jangka menengah.
Bagi warga yang rumahnya rusak sebelum ditentukan apakah permukiman akan direlokasi atau tidak.
Pertama harus memindah pengungsian yang ada di jalur lahar dingin.
Karena kita tidak tahu kondisi cuaca ini.
Itu sian untuk waktu yang sedang dan terutama yang kondisi rumah-rumahnya hancur.
Itu kondisi waktu jangka menengah maupun jangka panjang.
Sementara itu, Menteri Pertahanan yang juga Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Menyerahkan bantuan untuk korban banjir lahar hujan Gunung Marapi di Padang, Sumatera Barat.
Prabowo tiba di Padang Pariaman usai kunjungannya ke Qatar.
Bantuan yang diserahkan akan disalurkan ke wilayah terdampak.
Di antaranya Kabupaten Tanah Datar, Agam, dan Kota Padang Panjang.
Sejumlah wilayah yang terdampak banjir lahar hingga longsor di Sumatera Barat.
Agam, Tanah Datar, Padang Panjang, hingga Padang Pariaman.
Tim Liputan, Kompas TV.
Saudara, hampir satu pekan pasca bencana banjir lahar hujan dan longsor di Sumatera Barat.
Lalu apa yang tengah dilakukan otoritas bersama juga dengan pemerintah daerah setempat?
Apakah opsi memindahkan warga dari lokasi bencana menjadi
Keharusan? Kita ulas bersama dengan Bupati Tanah Datar Eka Putra.
Dan salah satu korban bencana yang berada di pengungsian yang ada di Agam, Pak Edi Widodo.
Selamat pagi, Bapak-Bapak, Pak Bupati, Pak Edi.
Saya ke Pak Bupati dulu. Pak Bupati,
Sekarang sudah bagaimana keadaannya?
Paling terbaru saat ini di kondisi yang
Baik, terima kasih kami sampaikan.
Sampai data pagi ini, korban meninggal dunia di Tanah Datar itu ada 29 orang.
Dan ada 3 lagi yang sudah ditemukan, itu belum teridentifikasi.
Terus korban hilang itu ada 13 orang.
Korban luka-luka itu 20 orang.
Dan rumah yang hanyut itu di 23 unit.
Rumah yang rusak itu lebih kurang 300 unit.
Dan kerugian-kerugian kendaraan baik roda 4, roda 2 itu hampir 170 unit.
Dan juga ada jembatan hanyut dan jembatan rusak.
Dan juga ada irigasi yang rusak yang sudah mulai teridentifikasi, itu ada 61 unit.
Baik, yang rusak parah ada 300 ya Pak Bupati ya, rumah tadi ya yang Anda katakan ya?
Jadi untuk rusak parah, rusak ringan, rusak sedang itu.
Itu nanti ada yang mengidentifikasi dari PNPB.
Kami melaporkan ada keadaan rusak rumah di Tanah Datar itu ada 300-an.
Ada tim, ya, ada tim yang akan mengidentifikasi yang mana asesmen itu ada yang berat, ada yang ringan dan sedang.
Baik, saya ingin menyoroti juga ini beberapa dampak destruktif yang disebabkan oleh banjir lahar hujan beberapa waktu yang lalu yang menimpa Tanah Datar.
Ini mayoritas warga yang terdampak.
Terutama warga yang rumahnya rusak parah ini memang berada di sekitar sungai yang dialiri air dari hulu Gunung Marapi.
Betul sekali, jadi yang rusak itu di das gitu.
Das ya, daerah aliran sungai begitu ya?
Ya, Didas. Dan bahkan air lahar dingin ini jarak dari sungai itu sampai 200 meter kiri kanan itu.
Sampai 400 sampai 500 meter pelebarannya.
Ya, berarti memang sangat destruktif dan sangat masif begitu ya peristiwa lahar hujan kemarin itu.
Lalu ya, berdasarkan pantauan Anda juga di sana, warga-warga ini sebelumnya sudah ada early warning system atau peringatan dini jika akan terjadi lahar hujan atau seperti apa Pak Bupati sebelumnya?
Sudah, ini kan bukan yang pertama.
Bulan Ramadan dulu itu sudah terjadi juga dan air sudah besar.
Kita sudah mengingatkan semua, baik kami pemerintah kabupaten kota maupun Forkopinda ya, dan juga pemerintahan kecamatan dan nagari itu sudah memberitahu kepada warga kami di Pantaran.
Tapi ini di luar dugaan, ya di luar dugaan ini air itu, lahar itu sampai 200 meter sampai 300 meter kiri kanan.
Dengan lumpur yang ketinggiannya itu lebih kurang 1,5 meter.
Ya, menurut analisis dari pemerintah Tanah Datar sendiri, dari ahli-ahli yang bekerja sama juga dengan pemerintah, bagaimana Pak?
Mengapa itu bisa melebar akhirnya seperti yang Bapak bilang tadi 200 meter lebih luas dampaknya dan juga lebih masif begitu?
Ya, yang pertama kencangnya hujan, derasnya hujan, debit hujan tinggi ya di Gunung Merapi maupun di bawah. Ya.
Sehingga ada beberapa sungai ini yang tidak ada cek dam.
Dari lebih kurang 20 aliran sungai yang dari Gunung Merapi itu, hanya baru 2 yang ada cek dam kami di Tanah Datar.
Dan satu cek dam juga itu juga dilewatin oleh air.
Melebar, melebar, mengikis tanah yang ada di sekitarnya dan juga air itu naik ke atas sungai gitu.
Yang kedua memang menumpuknya lumpur erupsi di atas yang beku itu juga yang turun.
Karena erupsi ini dari bulan Desember, Mas Tadi. Ya, ya. 2023.
Erupsi ini dari Gunung Marapi memang secara periodik lebih aktif.
Atau lebih intensif dibandingkan dengan gunung-gunung api lainnya untuk Gunung Marapi.
Kepala Pusat Data Informasi dan Komunikasi Kebencanaan Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Pak Abdul Muhari yang juga tersambung melalui sambungan virtual.
Selamat pagi, Pak Muhari.
Selamat pagi, Mas Andi.
Pak Muhari, tanggap darurat hingga 26 Mei ini masih fokus di pencarian atau sudah menyangkut hal-hal lain?
Seperti misalnya relokasi ataupun juga mencari solusi lain untuk memindahkan pengungsian yang masih berada di lokasi-lokasi yang tidak aman.
Ya, kemarin kita sudah melakukan rapat lintas sektor.
Ini juga dihadiri oleh pimpinan daerah, Bupati Tanah Datar, Sekda Agam.
Dan juga wakil gubernur.
Untuk di minggu kedua tanggap darurat ini menjelang akhir ini memang untuk pencarian dan pertolongan masih terus menjadi prioritas.
Tetapi kita sudah mulai berbicara tentang early recovery.
Persiapan-persiapan yang kita perlukan.
Kita masuk pada fase transisi darurat menuju rehabilitasi dan rekonstruksi.
Kita sudah mulai memapping kembali daerah rawan bencana di sekitar aliran atau zona peta rawan bahaya yang dikeluarkan oleh.

Kemudian mulai menghitung berapa saja sebenarnya jumlah penduduk yang mungkin saat ini tidak terdampak.
Tetapi mereka berada pada zona merah aliran lahar atau aktivitas vulkanik Gunung Merapi.
Karena kita tidak hanya berbicara bagaimana merekonstruksi pemukiman atau hidup dan penghidupan warga yang terdampak saat ini.
Tetapi kita juga harus menganalisis warga yang berpotensi terdampak bencana serupa di masa datang.
Ada estimasi-estimasi jumlah penduduk yang kita sudah selesai.
Dari 60 rumah sampai 160 ribu rumah yang berada pada zona kawasan rawan bencana.
Kalau kita menggunakan skenario hanya pada zona tersebut.
Kemudian kita kasih buffer 500 meter kiri kanan.
Kalau aliran ini dia menyebar sampai 200 meter kiri kanan.
Sampai exercise kalau buffernya ini 1 kilo.
Nah, kita sudah memetakan itu.
Tapi kita juga melakukan cost benefit analysis.
Bagaimana kalau masyarakat yang berada di daerah potensi terdampak ini.
Bukan objeknya yang kita perhatikan.
Tapi sumber bencananya yang kita kurangi.
Tadi disampaikan juga dengan oleh sama Pak Bupati.
Potensi bencana yang kita tutup atau yang kita kurangi.
Misalkan dengan membangun sabodam atau check dam di atas itu.
Bnpb juga sudah melakukan analisis kira-kira minimumnya yang kita butuhkan dalam sesegera mungkin ini berapa.
Itu sudah kita keluarkan dan PUPR juga kemarin sudah kita informasikan.
Dan berkomitmen untuk segera menindaklanjuti ini.
Paling tidak Kepala BNPB kemarin.
10 atau 12 cek dam.
Dilanjutkan kemudian di tahun depan.
Untuk mengurangi besaran volume material vulkanik.
Yang berpotensi turun ke pemukiman.
Nah, ini bisa kita benar-benar minimalisasi.
Dan semua sektor terkait kemarin.
Dan setuju, termasuk juga.
Untuk tadi yang Mas Randy tanyakan.
Karena untuk kejadian kemarin.
Itu kita masih berpatokan pada intensitas curah hujan.
Kita masih belum bisa spesifik nantinya.
Mengerucut ini bencana yang akan terjadinya.
Dengan intensitas hujan tinggi ini.
Bahwa BNPB bersama pemerintah daerah akan.
Peringatan dini berbasis komunitas.
Artinya kita akan membangun instrumen.
Sehingga kita bisa dengan cepat memberitahukan kepada masyarakat di hilir apakah ada potensi.
Banjir bandang, apakah ada potensi banjir lahar ataupun ada potensi hazard lainnya di daerah.
Hulu sehingga masyarakat di hilir itu bisa sesegera mungkin melakukan aksi. Nah, hal-hal seperti ini sudah mulai.
Kita bicarakan di samping secara praktek di lapangan pencarian korban dan penanganan.
Pengungsi, pembersihan dari dampak itu masih menjadi prioritas. Baik. Ya, dari tadi mungkin juga pemirsa.
Kompas TV mendengar apa itu cek dam. Saya akan mencoba menjelaskan juga ini, koreksi juga kalau
Saya salah Bapak-bapak, Pak Muhari juga Pak Bupati, cek dam itu adalah bendungan kecil ya, kira-kira.
Begitu ya, bendungan kecil yang dibangun melintasi saluran air atau sungai yang bertujuan ya untuk
Menurunkan kecepatan aliran air, kurang lebih begitu ya.
Pak Bupati dan Pak Muhari ya. Dan menahan material-material yang dibawa oleh air itu. Jadi.
Pasir, batunya tinggal di atas, nanti airnya mengalir ke bawah. Baik. Tapi air mengalir ke bawah itu arusnya.
Sudah tidak destruktif. Oke, dan tadi juga Pak Bupati menekankan juga tetap akan dikembangkan terus untuk
Pembangunan cekdam-cekdam di sejumlah aliran sungai karena dari 20 tempat-tempat aliran.
Sungai itu baru ada dua ya hingga saat ini yang di Tanah Datar. Baik, saya ke Pak Widodo.
Dulu, Bapak-Bapak, Pak Widodo, sekarang Bapak mengungsi di daerah mana yang ada di Agam, Pak Widodo? Di daerah
Simpang Bukit, Pak. Oke, ini cukup aman ya Pak ya daerahnya dari aliran sungai yang dialiri dari
Hulu Gunung Marapi ya Pak? Iya betul Pak. Sudah jauh begitu ya. Bapak, ya, Bapak saat ini rumah rusak Pak?
Kebetulan kami berusaha di sini, saya bengkel. Oke, bengkel. Bengkel. Jadi sebelah bengkel itu tempat tinggal.
Saya biasa ya. Sekarang sudah tidak bisa dihuni karena rusak lah. Bengkel saya habis. Rusak, ya? Ya. Oke. Jadi bengkel.
Dan rumah itu bersebelahan begitu ya Pak ya? Bersebelahan. Lokasinya. Ini lokasinya jauh dari aliran sungai.
Atau cukup dekat? Seberapa jauh jaraknya, Pak?
Sekitar 35 meteran, Pak.
Oh, tidak jauh ya kalau 30 meter ya.
Tidak sampai setengah kilo.
Tidak sampai 100 meter, bahkan 30 meter.
Kejadian bisa diceritakan, Pak?
Sedang apa dan bagaimana?
Terjadinya sangat cepat sekali ya, Pak. Cepat sekali ya.
Mungkin dalam hitungan detik lah.
Karena memang masih malam ya.
Oke. Memang nampak sekali, Pak.
Melihat kondisi di sekitar rumah.
Keluarga dalam kondisi yang selamat, Pak?
Bagaimana soal bantuan? Sudah terpenuhi semua dengan baik, Pak?
Bahan pemikiran tentunya setelah ini, Pak.
Setelah habis pengungsian ini.
Dengan usaha yang selama ini.
Untuk menumpang kehidupan perekonomian kami gitu loh.
Benar-benar hilang begitu ya karena bencana ini ya.
Ya, benar-benar hilang. Kalau saat ini.
Di dalam bengkel. Sementara hanyut semua.
Minta ganti rugi dan bagaimana apa yang harus.
Insya Allah nanti akan ada jalan keluarnya.
Sedangkan Pak Widodo berada di Agam.
Yang paling dibutuhkan Pak Widodo saat ini ya.
Sudah terpenuhi semua, tapi setelah ini bagaimana?
Begitu ya, karena mata pencarian Bapak.
Kalau begitu saat ini prioritasnya.
Terjadinya bencana susulan.
Dengan BNPB juga tadi karena.
Ada di trek jalur.
Ya, betul sekali. Kemarin kami.
Yang dipimpin langsung oleh Kepala BNPB.
Kaki, ya, Wakil Gubernur dan saya Bupati.
Dari pemerintah pusat dan juga ahli-ahlinya.
Tapi saat ini tentunya kami masih.
Tetapi kami karena masih adanya.
Tanah Datar dengan jumlah yang masih besar.
Setiap pagi ini terus melakukan pencarian.
Karena jarak jenazah yang ditemukan.
Ini kan kalau tadi kan ceritanya.
Ada juga warga Bapak yang punya nasib.
Bagaimana kalau sekarang di pengungsian?
Karena banyak yang kehilangan mata pencaharian.
Sejauh ini Pak Bupati sudah mendata.
Ataupun berkomunikasi dengan sejumlah warga.
Simpul-simpul warga melalui kecamatan.
Kelurahan begitu yang punya keluhan.
Kami langsung bertemu dengan pengungsi, ya.
Tinggal untuk di lokasi yang sebelumnya.
Ya, kami tentu sudah menyiapkan lahan.
Ya, kalau keluarga yang korban.
Tidak memiliki lahan untuk pembangunan rumah.
Kami akan bersama BNPB dan pemerintah pusat.
Semua rumah yang rusak di Kabupaten Tanah Datar.
Terus bagaimana kehidupan selanjutnya?
Tentu setelah kami trauma healing.
Ya, untuk bagaimana bisa mandiri.
Ya, bisa bangkit kembali warga kami.
Pelatihan tentu bantuan modal yang diberikan yang.
Yang tentunya ini akan dibawa naungan Kementerian Sosial nantinya.
Kami akan berkomunikasi terus dengan pemerintah pusat.
Baik BNPB, Kementerian PU.
Untuk memperbaiki jembatan yang rusak banyak sekali juga.
Semua akan kita recovery kembali.
Tapi tentu ini tanpa bantuan.
Ya, terima kasih saya ke pemerintah pusat.
Sama Bapak Presiden, Bapak Menhan, Menteri Sosial, BNPB.
Banyak yang sudah memberi semangat dan memberi bantuan kepada kami.
Ya, sehingga juga bisa bertemu Menteri Sosial.
Ya, berdialog, dan itu membuat.
Semangat bagi para pengungsi kami di Tanah Datar.
Tadi juga sempat disinggung soal relokasi, Pak ya.
Tadi Bapak juga sempat menyinggung untuk mencari lahan.
Bagaimana memberikan tempat tinggal lagi.
Bagi para korban yang saat ini masih
Termasuk juga memberikan pelatihan.
Itu kita apresiasi sekali karena memang butuh sekali.
Ada keahlian lain begitu ya ketika mata pencarian hilang.
Ada pelatihan yang diberikan sehingga mereka punya kemampuan untuk kembali bangkit.
Kembali memiliki pekerjaan yang layak.
Saya akan tanyakan hal itu setelah jeda di Sapa Indonesia Pagi.
Masih bersama kami, Bupati Tanah Datar.
Lalu juga Kepala Pusat Data dan Informasi BNPB.
Yang berada di pengungsian dari bencana lahar hujan.
Pak Bupati, tadi saya sempat tanya bagaimana proses relokasi.
Bapak juga sempat menyinggung tadi ya, sudah menyediakan tanah.
Sehingga warga yang terdampak.
Yang kehilangan mata pencaharian bisa kembali bangkit.
Begitu bisa dilatih untuk memiliki keahlian keahlian lain.
Dan memiliki pekerjaan yang layak setelah ini.
Nah, bagaimana teknisnya soal relokasi terutama, Pak?
Di mana lahan yang benar-benar aman dari bencana.
Dan bagaimana untuk pelatihan nanti prosesnya atau mekanismenya akan seperti apa?
Ya, betul sekali. Jadi begini, proses sekarang ini adalah bagaimana.
Kita memberikan trauma healing yang langsung oleh Kapolri.
Ibu Kapolri turun langsung ke sini, ke kami.
Setelah itu bagaimana bisa akses ya.
TNI AD juga turun dengan Pangdam dengan membawa bantuan jembatan Beli.
Setelah itu kami sudah bisa diskusi enak nih dengan pengungsi kami.
Dan bagaimana kami membuat pelatihan sehingga.
Para pengungsi yang ingin berusaha kembali.
Dan ingin yang petani tidak tadi sawahnya yang sudah terendam yang lama untuk recovery.
Kami mencoba untuk berusaha.
Dan yang ketiga, bagaimana penyiapan rumah?
Yang mana di rumah ini akan dibangun oleh Kementerian PUPR.
Ya, ke Dirjen Perumahan.
Di sini ada dua metode yang kami lakukan.
Yang pertama, kami akan menawarkan dulu kepada fungsi kami.
Kalau kami sediakan lahan, bersedia nggak tinggal di sana? Yang pertama.
Yang kedua, kalau pengungsi masih punya tanah yang agak jauh dari lokasi.
Karena di Minang ini ada namanya tanah kaum ya, tanah adat gitu ya.
Tentu mereka masih ada punya tanah kaumnya.
Untuk sementara kami siapkan.
Lebih kurang 2,5 hektare lahan yang kami persiapkan untuk pembangunan relokasi rumah ini.
Ya, ini nanti tentu saja akan disosialisasikan langsung begitu ya kepada para pengungsi.
Sehingga mereka juga bisa langsung mengakses informasi informasi setelah bencana ini.
Mereka akan bagaimana begitu nasibnya?
Ini kita patut apresiasi juga untuk Pak Bupati Tanah Datar.
Yang telah mengupayakan ini untuk para korban bencana lahar hujan.
Pak Muhari, kabarnya Anda juga akan melakukan pantauan udara ya hari ini.
Bersama PVMBG, betul ya Pak Muhari?
Ya, kemarin Kepala BMKG sudah melakukan pemantauan udara secara brief.
Melihat kondisi-kondisi apakah ada sumbatan dan lain-lain daerah terdekat. Mhm.
Pagi ini kita akan mendetilkan dengan PVMBG.
Ada beberapa solusi yang kemarin kita sudah bicarakan.
Termasuk pembangunan cek dam.
Karena kita berbicara pada constraint waktu.
Saja yang harus secepatnya harus bisa dibangun, kemudian mana yang prioritas kedua, prioritas ketiga, dan seterusnya.
Nah, ini kita akan lihat ke atas, Mas Randi, itu ada sekitar 25 hulu sungai.
Yang kemudian bisa menjadi alur pembawa lahar hujan ini.
Nah, di mana saja hulu-hulu sungai yang memang penting untuk kita bangun check dam terlebih dahulu.
Dan kira-kira estimasi jumlah minimumnya berapa.
Itu akan kita lihat karena kalau hasil mapping dari peta topografi detailnya.
Itu bukaan sungai di atas itu cukup lebar ya. Jadi ini juga.
Sudah ada di situ ada dua cek dam, tapi ukurannya terlalu kecil.
Jadi ini juga akan kita lihat secara detail.
Dan kemudian juga sekaligus memapping yang daerah-daerah yang saat ini tidak terdampak.
Tetapi sebenarnya sangat high risk.
Nah, itu juga kita lihat dari udara, Mas Randy.
Saya tertarik juga kemarin sempat ada pernyataan dari Ibu Dwi Korita Karnawati.
kepala bmkg bahwa ada modifikasi cuaca atau tmc ya teknik modifikasi cuaca
Bahwa ada modifikasi cuaca atau TMC ya, teknik modifikasi cuaca.
Yang ditetapkan sampai tanggal 19 Mei begitu, karena memang ini berguna untuk proses pencarian sepertinya.
Karena intensitas hujan bisa dikurangi begitu ya dalam beberapa waktu ke depan.
Nah, ini akan tetap sampai tanggal 19 atau akan diperpanjang karena kan masa tanggap darurat juga sepertinya masih panjang begitu, Pak Muhari.
Iya, mulai dari 2 hari yang lalu BNPB mengoperasikan satu unit.
Pesawat jenis Caravan untuk melakukan operasi modifikasi cuaca dengan dukungan.
Ini kita tentu saja melihat kondisi kebutuhan dan dinamika di lapangan.
Saat ini biasanya itu mulai dari jam 11 atau jam 12 itu sudah hujan.
Nah, dalam 2 hari ini kita sudah bisa geser sedikit nih, Mas Ardi.
Tapi kita nggak bisa menahan benar-benar sampai sore.
Nah, ini kita akan coba benar-benar optimalkan supaya operasi pencarian, operasi perbaikan infrastruktur kritis seperti jembatan.
Itu memang bisa difungsikan paling tidak di 12 jam siang pagi hingga sore itu.
Karena kalau kita cuma terputus misalkan 6 jam, 7 jam, kemudian sudah hujan, ini sepertinya giat tangkap.
Kita di fase tanggap darurat ini agak sedikit terkendala dengan cuaca.
Nah, ini kita tidak mematok waktu, nanti tentu saja bergantung pada kondisi di lapangan.
Sekiranya masih dibutuhkan, masih ada kondisi-kondisi yang perbaikan infrastruktur.
Atau pembersihan daerah terdampak, tentu kita pertimbangkan untuk teruskan.
Jadi pada prinsipnya ini mengikuti kebutuhan dan dinamika di lapangan.
Ya, memang sangat dinamis dan juga.
Cuaca di sejumlah wilayah yang dialiri sungai dari hulu Gunung Marapi ini juga memang tidak menentu begitu ya kira-kira Pak Muhari ya.
Tadi kemarin juga saya sempat mendapatkan penjelasan meskipun musim kemarau.
Tapi kalau di dataran tinggi di dekat-dekat Gunung Marapi itu memang sangat tidak menentu sekali cuacanya begitu.
Dan Pak Muhari, ini kan tadi kita juga bertanya kepada Pak Widodo begitu ya, bagaimana kondisinya.
Dan tadi ada keluhan juga dari Pak Widodo sebagai warga yang terdampak begitu dari korban lahar hujan ini.
Tadi Pak Widodo sempat mengeluhkan bagaimana nasib kami begitu para korban setelah pas bencana yang menimpa mereka.
Mereka kehilangan tempat tinggal, kehilangan mata pencaharian.
Ini apakah hal-hal ini juga akan dikomunikasikan oleh BNPB kepada pemerintah daerah setempat maupun juga berkoordinasi dengan pemerintah pusat, Pak Muhari?
Memang bencana ini tidak hanya merenggut hidup ya, tetapi juga penghidupan.
Dan ini yang kemudian menjadi concern kita dalam ini hari ke-6 Kepala BNPB ada di lokasi.
Dan kebetulan sudah sempat mengunjungi hampir semua titik pengungsian dan berdialog langsung.
Memang concern masyarakat itu sebenarnya bukan pada kondisi saat ini ya, tetapi kondisi setelah ini.
Sudah kita diskusikan dengan pimpinan daerah provinsi.
Jadi Pak Gubernur pada saat itu juga sudah memastikan bahwa tidak hanya kebutuhan-kebutuhan yang disampaikan masyarakat pada saat dialog itu.
Sampai pada kondisi ada anak saya mau ujian sidang, tapi laptopnya terbawa. Panas sana ya. Oh, belakang background.
Hal-hal sedetil itu kita sudah bicarakan.
Artinya tentu saja pemerintah tidak akan lepas tangan.
Mekanismenya nanti kita bicarakan.
Tentu saja hal teknis terkadang tidak semuanya bisa kita mengacu pada aturan yang ada.
Bisa melihat kebutuhan apa sebenarnya yang secara konkret dirasakan oleh masyarakat.
Dan tentu saja kita sebagai pemerintah akan berusaha untuk memenuhi itu.
Tadi kita juga sudah mendengar penjelasan dari Pak Muhari.
Sebagai juga perwakilan dari pemerintah pusat.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana dari pusat begitu.
Banyak yang akan membantu Pak Widodo begitu kira-kira nanti setelah bencana ini. Ya, terima kasih banyak.
Sehingga bisa kembali bangkit Pak Widodo juga dan keluarga.
Nah, ini kalau untuk relokasi.
Misalkan tadi juga Pak Bupati Tanah Datar telah menjelaskan.
Tapi saya tidak tahu kebijakan di Kabupaten Agam ya.
Tapi jikalau memang nanti ada relokasi.
Akan bersedia dan itu menjadi penghidupan baru begitu ya.
Kira-kira Pak Widodo nanti ke depannya?
Kalau sudah seperti itu kan ikuti saja aturannya.
Saat ini anggota keluarga ada berapa, Pak?
Kami satu rumah tuh 5 orang.
Pak Muhari akan melakukan pantauan udara ya Pak?
Nanti kita akan perbaharui lagi kalau memang ada informasi setelah pantauan udara dari Pak Muhari.
Nanti kami akan coba hubungi kembali, mungkin mudah-mudahan bisa tersambung, Pak.
Ya, Pak Widodo, saya lanjutkan.
Berarti anggota keluarga ada 5, bapak, istri, dan anak-anak ya Pak ya?
Atau masih ada yang balita?
Satu sekolah yang paling besar sudah bekerja.
Kemudian yang paling kecil balita, masih 2,5 tahun.
Ini yang masih sekolah, gimana kondisi sekolahnya, Pak?
Ya, ke sekolah tidak bisa aktif karena dipakai untuk pengungsian.
Sekarang sekolah-sekolah banyak dipakai untuk pengungsian ya Pak ya?
Lalu ada untuk anak Bapak yang masih bersekolah ini ada juga bantuan ataupun pelatihan atau belajar di pengungsian begitu untuk tidak ketinggalan pelajaran saat ini?
Adakah bantuan seperti itu, Pak?
Tapi kalau trauma healing untuk menghilangkan.
Hiburan hiburan untuk anak-anak ada.
Ya, ini jadi catatan juga untuk pemerintah bahwa saat ini yang paling penting adalah.
Membangkitkan semangat para korban banjir lahar hujan ini sehingga bisa kembali menata hidupnya begitu ya setelah bencana dan mencari pekerjaan.
Saya kembali ke Pak Bupati, Pak Eka.
Pak, saat ini yang sudah disalurkan bantuan apa saja Pak di sana Pak, di Tanah Datar?
Ya, yang pertama tentu kebutuhan hari-hari ya.
Kebutuhan hari-hari termasuk sembako, ya. Terus yang kedua untuk infrastruktur, ya, terus trauma healing tadi yang tadi saya sebutkan dari awal.
Dan juga ya. Dan
Bantuan bagaimana anak-anak kami ini bisa sekolah, itu dari Kemensos bekerja sama dengan kami, kita bikinkan tempat, jadi guru didatangkan.
Jadi anak-anak juga tidak ketinggalan mata pelajaran gitu ya.
Jadi kami ini di tenda Kemensos atau tenda-tenda kami, anak-anak di sana, selain trauma healing yang program dari kemarin yang Ibu Kapolri langsung turun tangan ya, juga.
Ada juga dari Kemensos dan kami sendiri dari Pemda, ya, dan juga dibantu oleh UIN Mahmud Yunus yang ada di Batu Sangkar, Kabupaten Tanah Datar.
Ada sisi kultural yang harus diperhatikan.
Ada juga sisi kemanusiaan, ada juga sisi risiko bencana yang harus diperhatikan.
Saya ingin bertanya kepada Pak Bupati, ini banyak warga yang tinggal di sekitaran sungai yang secara kultural sudah banyak sekali di sana yang menetap lama, sudah sejak lama begitu berada di sana.
Bagaimana Bapak menyeimbangkan sisi kultural ini, sisi kemanusiaan dan sisi risiko kebencanaan, Pak?
Ya, baik. Tentu pertama bagi warga kami yang tidak jauh dari sungai.
Apa, turun mengikuti aliran sungai. Jadi itu yang Kemarin.
Saya juga diinformasikan seperti itu. Nenek moyang kami.
Termasuk saya, tidak jauh juga dari sungai rumah saya.
Tapi dari nenek moyang ya, itu kehidupan.
Tapi dengan kondisi alam yang saat ini, kita tahu tentu kami berusaha bagaimana memberikan pemahaman kepada keluarga-keluarga kami sih secara bahwa ini sangat berisiko.
Jadi secara kekeluargaan kami lakukan.
Dan insya Allah juga banyak yang sudah paham gitu loh Mas Radi.
Sehingga tadi malam aja itu kami jam sedang habis evaluasi jam 1 malam.
Itu ada dari satu desa meminta bantuan ingin dievakuasi.
Akhirnya kami turunkan marinir, polisi, Basarnas.
Itu pergi menjemput warga yang di seberang yang masih ada jembatan, masih kita belum terpasang jembatan belinya.
Mereka udah mulai, keluarga kami di sana udah mulai trauma.
Itu yang kami mulai pemahaman.
Ya begini Bu ya. Nah, tentunya ini perlu kerjasama kita semua, bagaimana kita saling pengertian di sini.
Dengan warga, dengan keluarga-keluarga kami yang dirantau, yang juga membantu pemahaman-pemahaman ini kepada keluarga atau di warga yang ada di seputaran sungai aliran Merapi.
Dan juga sungai aliran Gunung Singgalang.
Karena tempat kami ini dua sumber yang bencana ini, Gunung Merapi dan juga banjir bandang dari Gunung Singgalang gitu Mas Radi.
Oke, wah ini berarti peta kebencanaannya lebih lengkap lagi begitu ya untuk di Tanah Datar.
Tahu nggak Mas, saya seperti habis kalah perang ini keadaan kami di
Habis kayak dibombardir apa, kayak kalah perang kami di sini.
Ya, memang perlu pemetaan kebencanaan yang lebih komprehensif sepertinya di Tanah Datar.
Dan tentu saja ini tidak bisa dilakukan oleh pemerintah saja.
Tapi juga kerjasama dari semua elemen, termasuk masyarakat juga di sana.
Diberikan edukasi yang baik begitu oleh pemerintah.
Termasuk juga saat ini mungkin Pak Bupati dengan Forkopinda tidak berhenti terus untuk memberikan bantuan ya.
Bantuan edukasi, moral dan juga material begitu kira-kira ya.
Terima kasih Pak Bupati, Pak Eka Putra, Pak Bupati Tanah Datar telah berbagi informasi di Sapa Indonesia Pagi.
Semoga juga apa yang terjadi di Tanah Datar semua segera pulih, segera bangkit.
Termasuk juga Pak Widodo, Pak Edi Widodo yang berada di Agam.
Saya berpesan tetap semangat Pak, bangkit lagi meskipun saat ini terjadi bencana.
Saya yakin ada jalan yang bisa memberikan penghidupan kembali untuk Bapak.
Menjalani kehidupan yang lebih baik setelah bencana ini.
Pak Widodo, Pak Bupati sekali lagi terima kasih.
Terima kasih Mas Adi, makasih banyak.
Saudara, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.